Beginilah detik-detik ditemukannya salah satu korban tewas akibat tenggelam saat mandi.
Di bawah air Curug Barong di Desa Simpur, Kecamatan Belik, Kabupaten Pemalang, Sabtu sore.
Peristiwa naas ini berawal sekitar pukul 1 siang.
Diketahui lima remaja usai pulang sekolah bermain di curug setempat.
Derasnya air terjun membuat kelima remaja ini tenggelam.
Remaja berhasil selamat, namun tiga lainnya hilang terbawa air.
4 jam lamanya upaya pencarian dilakukan, korban akhirnya berhasil ditemukan.
Dan langsung dievakuasi oleh keluarga masing-masing.
Setelah dilakukan pemeriksaan medis, ketiganya tewas akibat tenggelam dan tidak ada tanda-tanda penganiayaan.
Pihak keluarga pun menerima ini sebagai musibah.
Sebuah rekaman video amatir milik warga memperlihatkan.
Upaya warga ketika hendak menyelamatkan nyawa seorang anak bernama Dewana, 13 tahun.
Yang ditemukan dalam kondisi tak sadarkan diri setelah tenggelam di kawasan air terjun Liawan, Desa Tadisi, Kecamatan Sumarong, Sabtu siang.
Namun sayangnya nyawa Daiwana tak dapat terselamatkan.
Korban terseret arus ke bagian sungai yang dalam dan tubuh korban langsung tenggelam.
Korban ditemukan setelah upaya pencarian oleh warga dan petugas selama hampir 1 jam.
Menggunakan alat bantu seadanya. Guna kepentingan lebih lanjut, jenazah korban langsung dievakuasi ke rumah duka di Desa Rantekamase, Kecamatan Sumarong untuk disemayamkan.
Menurut keterangan warga, peristiwa orang tenggelam sudah 4 kali terjadi di kawasan wisata alam ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Berikutnya, seorang ibu dan dua anaknya tewas dalam kebakaran di Jalan Durian,
Kecamatan Sukajadi, Pekanbaru.

Diduga korban terjebak dalam kamar saat sedang tertidur.
Sebuah rumah yang juga gerai oleh-oleh di Jalan Durian Pekanbaru Riau hangus terbakar Sabtu subuh.
Dalam kejadian tersebut, ibu dan dua orang anaknya ditemukan meninggal dunia akibat kebakaran tersebut.
Warga yang berada di sekitar lokasi sempat panik.
Karena kobaran api dan kepulan asap hitam membumbung tinggi.
Dalam peristiwa kebakaran tersebut, 8 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk membantu pemadaman.
Api baru berhasil dipadamkan setelah 2 jam.
Usai pendinginan, petugas akhirnya berhasil mengevakuasi jasad ketiga korban di dalam kamar.
Sementara suami korban saat ini sedang bekerja di luar kota.
Pihak kepolisian mengatakan api diduga berasal dari bagian depan kanan rumah korban.
Berawal dari keterangan olah TKP dan saksi.
Api diduga muncul dari dalam rumah, bagian rumah sebelah kanan depan.
Untuk korban ditemukan berada di kamarnya, yaitu letaknya di kamar depan sebelah kiri.
Ketiganya ada di kamar tersebut. Tim Liputan.